Pada pihak kepolisian karena memang sampai saat ini belum ada informasi resmi dari polisi yang memberikan keterangan apa sebenarnya motif dari pelaku.
Kabar yang informasi yang kami terima dari jejaring sosial bahwasannya pelaku melakukan aksi ini karena merasa dihina atau tersinggung oleh Pendeta Albert.
Namun tidak diketahui apa hubungan antara pelaku dengan Pendeta Albert, apakah pelaku ini merupakan jemaah atau hubungannya di luar sifatnya di luar keagamaan.
Baik, Ian, terima kasih. Informasi terkini tentang insiden serangan di sebuah gereja di Medan akan kami sampaikan lebih lanjut.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.